Saudara, tiga korban longsor di Desa Talagajaya, Kabupaten Garut, Jawa Barat berhasil ditemukan dalam kondisi meninggal dunia.
Tim penyelamat menghentikan operasi SAR yang berlangsung sejak Jumat kemarin.
Korban terakhir ditemukan Jumat siang, sementara dua putrinya masing-masing bernama Zeni dan Dini.
Ditemukan beberapa jam sebelum ibu kandungnya ditemukan oleh tim SAR.
Ketiganya ditemukan di titik yang hampir sama dengan kondisi tertimbun reruntuhan bangunan dan material longsoran.
Sehingga sempat menyulitkan tim SAR gabungan.
Kasi Ops Basarnas Bandung Supriyono mengatakan operasi SAR resmi dihentikan.
Dan untuk relokasi warga terdampak longsor diserahkan ke pemerintahan setempat.
Tim SAR gabungan berhasil mengevakuasi korban ketiga, perempuan dewasa, pada pukul 14.15 dalam kondisi meninggal dunia.
Artinya dalam pelaksanaan operasi SAR dinyatakan dihentikan.
Dinyatakan dihentikan dan selanjutnya diserahkan ke pihak pemerintah setempat terkait dengan rehabilitasi dan rekonstruksi.
Dua dari tiga warga yang tertimbun tebing longsor di Desa Talaga Jaya, Garut, Jawa Barat ditemukan tewas.
Evakuasi korban berjalan dramatis, terlebih korban tertimbun reruntuhan bangunan dan tebalnya material longsor.
Dua korban yang ditemukan merupakan anak-anak berjenis kelamin perempuan.
Peristiwa bermula sejak Kamis malam akibat curah hujan tinggi yang mengguyur wilayah desa.
Longsor terjadi hingga menimpa 4 rumah warga.
Di dalam reruntuhan rumahnya. Tingkat kesulitannya dengan ketebalan material longsor bercampur dengan bangunan kurang lebih 2 meter.
Tapi alhamdulillah berkat kita bekerja keras, sinergisitas dengan tim SAR gabungan, dengan pelibatan eskavator.
Otomatis kita telah berhasil menemukan korban.